Pria tanpa identitas tewas ditabrak kereta api di Probolinggo, Jawa Timur pada Rabu sore.
Tubuh korban hancur usai ditabrak kereta api Mutiara Timur jurusan Surabaya, Banyuwangi.
Seorang pria tanpa identitas tewas ditabrak kereta api di Desa Pesisir, Kecamatan Sumberasih, Kota Probolinggo, Jawa Timur pada Rabu sore.
Tragisnya, tubuh korban hancur usai ditabrak kereta api Mutiara Timur jurusan Surabaya Banyuwangi.
Sebelumnya korban terlihat turun dari becak, hendak buang air kecil dan berjalan melewati lintasan kereta api.
Polisi dibantu warga kemudian mengumpulkan bagian tubuh korban.
Polsek Sumberasih kemudian melakukan olah TKP dan mengumpulkan informasi dari saksi-saksi terkait kecelakaan ini.
Ya, barusan kita dapat informasi dari warga bahwa telah terjadi laka kereta api pada hari ini tadi.
Sekira jam 13.30, 13.30 dari laka, tapi dari ini dari kita masih dalam penyelidikan.
Guna proses otopsi, jenazah korban dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Soleh, Kota Probolinggo.